Kau lupa siapa dirimu sekarang.
Panggil aku Gusti Prabu.
Jika aku katakan yang sebenarnya sekalipun.
Pasti kau tidak percaya padaku.
Jadi untuk apa aku menjawab?
Kenapa aku merasakan sesuatu terjadi di Pajajaran?
Ada bahaya yang mengancam Raka Walangsungsang.
Dan Yunda Rara Santang.
Pasti kamu Ratu.
Apa yang terjadi?
Kenapa orang itu dianiaya?
Ngomong yang jelas.
Apa iya ini Ratu Junti?
Kalau dia Ratu Junti.
Pasti dia melawan.
Apa mungkin mukanya aja yang sama?
Pakaiannya pakaian petani.
Jangan mudah tertipu oleh tipu dayanya.
Kalian mau desa
Kita menderita karena kekejamannya.
Aku yakin dia pasti Ratu Junti.

Putraku Kian Santang.
Darah harus dibayar dengan darah.
Hidup Sukamana! Hidup.
Hidup Sukamana! Hidup Koperasi!
Hentikan, Paman. Kalian tidak boleh menganiaya orang yang lemah.
Nasihatin kami.
Kau tidak tahu apa yang telah diperbuat oleh orang-orang istana Kumang terhadap desa kami.
Paman, sejahat apa pun seseorang.
Jika dia sudah lemah dan tidak berdaya, kita tidak boleh menganiayanya, Paman.
Kamu jangan ikut campur urusan kampung kami.
Putraku Kian Santang.
Engkau pasti pun tidak akan mengenaliku seperti Kanda Prabu.
Lalu bagaimana aku akan menjelaskan siapa diriku padamu?
Sedangkan berbicara pun aku tidak bisa.
Daripada hatiku sakit melihat putraku tidak mengenaliku.
Lebih baik aku meninggalkan tempat ini.
Hei, perempuan itu pergi!
Dia melarikan diri. Ayo kita kejar.
Jangan-jangan dia adalah Ratu Junti.
Kau benar-benar tidak tahu diri.
Ingatlah, kau bukan lagi seorang ratu.
Sekarang kau adalah pelayan.
Rendahkan badanmu serendah harga dirimu.
Lebih rendah lagi.
Sampai kau bisa mencium kakiku.
Dan itulah letak harga dirimu jika kau ingin tahu.
Aku memang pelayanmu sekarang.
Tapi bukan berarti kau bisa menginjak harga diriku.
Kurang ajar kau.
Kurang ajar kau.
Ada apa ini?
Adikku sampai kepedasan.
Seperti ini gara-gara.
Datang dariku.
Cukup. Hei, Mban. Apa benar yang
Nanda Prabu, kau lupa siapa dirimu sekarang.
Panggil aku Gusti Prabu.
Baiklah, Gusti Prabu, jika aku katakan yang sebenarnya sekalipun, pasti engkau tidak percaya padaku. Jadi untuk apa aku menjawab?
Ambedkasi, kamu tidak mau bertanggung jawab.
Kamu sudah memberikan makanan yang sangat begitu pedas kepada adikku tercinta Rai Kentring Manik.
Tapi kamu tidak mau bertanggung jawab.
Sekarang juga Ambedkasi harus dihukum keponakanku, harus dihukum.
Seret pembantu tidak tahu diri ini ke ruang cambuk.
aku bisa jalan sendiri

sebaliknya kau pergi jenis seperti suatu teman siapa di tempat
berada diawa ibu
theointungoko instagram meng service setelah k everlastingia
ketika kebagikan licik dalam wq ou

Yudhakara aman itu mah pasukan Sukamana amin.
Sebentar lagi kita akan masuk ke istana Pajajaran.
Kita hancurkan isi Pajajaran.